Ramai diperbincangkan di dunia maya dan lini masa.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta berencana menata trotoar.
Di sepanjang Jalan Sudirman Tamrin, Jakarta.
Dan penataan ini bertujuan untuk menambah sejumlah fasilitas umum.
Untuk para pejalan kaki.
Terus terang tidak terima ketika melihat rancangan awal.
Tidak ada ruang untuk motor.
Di mana letak muatan? Tidak ada rancangan awal.
Dia bilang, "No, this is not Jakarta."
Pemprov DKI Jakarta telah mengumumkan konsep baru.
Penataan jalan dan trotoar di sepanjang Jalan Jenderal Sudirman.
Konsep baru ini dipresentasikan di hadapan para pemilik gedung.
Perwakilan Ditlantas Polda Metro Jaya.
Dan Satuan Kerja Perangkat Daerah pada Selasa pagi.
Penataan trotoar sepanjang 6 km ini akan dimulai.
Dari Patung Pemuda Membangun, Jembatan Semanggi,
Bundaran HI hingga Patung Arjuna Wiwaha.
Konsep baru ini akan mengubah lebar trotoar hingga 8 meter.
Setelah penataan trotoar,
Badan jalan akan terdiri dari jalur pejalan kaki.
Jalur fasilitas, jalur bus reguler dan motor,
Jalur kendaraan, jalur Transjakarta, dan median jalan.
Sebagian badan trotoar yang telah dilebarkan akan diberi tempat duduk.
Selain itu, disediakan pula tempat parkir sepeda.
Dan jalur sepeda bagi masyarakat.
Area pintu masuk mass rapid transit pun akan mudah dijangkau.
Oleh para pejalan kaki.
Dengan konsep ini, Gubernur DKI memperbolehkan sepeda motor.
Melintasi Jalan Sudirman Tamrin yang akan berbagi ruang.
Dengan bus di sebelah kiri jalan.
Sementara itu di sebelah kanan jalan diperuntukkan.
Bagi mobil-mobil pribadi.
Trotoar konsep gaya baru gaya Anies Sandi ini pun akan dilengkapi.
Dengan Wall of Fame yang berisi nama-nama atlet berprestasi.
Di Indonesia, spot budaya, spot edukasi infrastruktur.
Seluruh lantai trotoar pun akan diganti dengan lantai motif batik.
Dari berbagai provinsi di Indonesia.
Jalur ini juga akan disiapkan tempat-tempat untuk kegiatan seni.
Kegiatan budaya, bahkan pada perancangannya pun sudah dengan.
Memasukkan nuansa kebudayaan Nusantara.
Bahkan jalur Sudirman Thamrin ini kita sebut dengan istilah
Rencana penataan ulang yang dibiayai oleh dana tambahan.
Koefisien luas bangunan dari tiga perusahaan besar ini.
Ditargetkan selesai sebelum Asian Games atau pada akhir Juli 2019.
Triana Mitayani, CNN Indonesia.
Konsep penataan trotoar sepanjang 6 km di Jalan Jenderal Sudirman.
Hingga MH Thamrin ini disambut positif oleh warga DKI Jakarta.
Dan menurut para warganya, sudah saatnya Pemprov ini mengembalikan.
Fungsi awal trotoar yang ramah untuk pejalan kaki.
Dengan diperluasnya dan fasilitasi di trotoar.
Tentunya kami sangat senang sekali karena akan menambah.
Kenyamanan ketika kami beraktivitas.
Dengan adanya dikembangkan seni di jalan-jalan itu bagus ya.
Maksudnya kita dukunglah pimpinan yang baru ini, gubernur yang baru ini kita dukung.
Saya pun pejalan kaki seperti itu, terutama angkutan umum.
Itu kan sangat macet sekali menurut saya.
Jadi kalau misalkan ada pelebaran jalan itu bagus sekali.
Dan bergabung bersama kami via sambungan telepon ada Nirwono Yoga,
Pengamat tata kota dari Universitas Trisakti.
Pak Nirwono, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Pak Nirwono, baik sekali.
Ini kalau kita lihat dari rancangannya sepertinya mewah begitu ya.
Ada Sabuk Nusantara, cukup catchy.
Tapi seberapa perlu sebenarnya rancangan trotoar Anies Sandi ini untuk Jakarta?
Ya, ini menurut saya ada beberapa catatan yang perlu dicermati oleh Pemprov DKI ya.
Tentu pertama saya apresiasi apa yang sudah dikerjakan oleh pemerintah.
Dengan konteks lebih kepada pendekatannya kepada seni budaya sebenarnya.
Tetapi tidak melihat bahwa trotoar sebagai bagian teknis dari infrastruktur lalu lintas.
Nah, dari catatan saya ada 7 yang harus dicermati.
Yang pertama adalah satu cara membangunnya, Mbak, trotoar tadi dengan menghilangkan jalur hijau lambat tadi.
Diperkirakan kurang lebih sekitar 541 pohon itu akan dipindahkan ke tiga lokasi.
Yaitu di RPTRA Kalijodo, kemudian Taman BNB Jakarta Utara, dan di Parcakung Jakarta Timur.
Nah, padahal pohon-pohon tadi yang berusia rata-rata lebih dari 30 bahkan ada yang sampai 40 tahun ke atas.
Dengan kondisi yang sebenarnya masih bagus, itu bisa dioptimalkan untuk bagian dari trotoar gitu.
Karena sebagus apa pun trotoar kalau kita bicara kondisi di Jakarta, kalau dia tidak teduh tidak akan ada orang yang lewat gitu.
Jadi tentu kita sangat sesalkan kalau sampai dengan pohon-pohon yang sudah ditopeng di lapangan ini akan dipindahkan gitu.
Padahal kita butuh sekali pohon-pohon tersebut gitu. Jadi harusnya Pak Gubernur memperhatikan itu. Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua yang juga kita kritisi yaitu masih adanya jalur sepeda motor yang justru bergabung dengan bis reguler di tepi paling kiri ya.
Nah, padahal kita tahu dengan adanya jalur yang bergabung ini saja bisa dipastikan akan menimbulkan kemacetan yang parah.
Karena kalau bis reguler itu dia akan berhenti di setiap halte.

Nah, motor yang di belakang yang dalam satu jalur tadi pasti punya dua kesempatan.
Satu, dia ambil sebelah kanan di jalur kendaraan pribadi, atau dia di sebelah kiri.
Artinya dia menerobos masuk ke trotoar gitu.
Nah, ini juga harusnya ditinjauan kembali apakah iya jalur sepeda motor masih ada di ruas Sudirman Tamrin tadi.
Yang sebenarnya kalau kita bicara soal keadilan dan kesetaraan justru akan mengancam keselamatan bagi pejalan kaki.

sebagai catatan saja hampir semua protowar di jakarta itu semuanya bergabung dengan bis reguler
sebagai catatan saja hampir semua protowar di jakarta itu semuanya bergabung dengan bis reguler
Dikatakan tidak aman dari pengendara motor.
Baik kalau kita bicara jam pagi dan jam sore, banyak sekali motor-motor yang masih naik ke trotoar gitu.
Ini yang kedua.
Kemudian yang ketiga yang akan juga ditemukan di lapangan adalah akses antar bangunan dengan jalan yang ada di trotoar tadi.
Di mana jalan keluar masuk gedung itu di sepanjang Sudirman Tamrin itu kan banyak gedung, Mbak.
Nah, keluar masuk kendaraan ini kan pasti akan memotong trotoar.
Dan kemudian memotong di jalur bis reguler dengan motor.
Maka bisa dipastikan akan terjadi kemacetan pada jam-jam.
Ada penyempitan jalan ya.
Penyempitan jalan pulang kantor.
Kalau bisa dibayangkan orang pas pulang kantor keluar masuk dari gedung-gedung tadi gitu kan.
Sudah motong trotoar dan sudah akan masuk ke jalur yang berkaitan dengan jalan raya di mana tadi ada bis reguler dengan motor.
Nah, ini harusnya diantisipasi sistemnya.
Kemudian keempat yang juga menjadi catatan kita, kita melihat trotoarnya sendiri.
Dari gambar yang ada tidak ada.
Perbedaan yang jelas antara jalur untuk pejalan kaki, kemudian jalur untuk sepeda, bahkan juga untuk disabilitas.
Lebih menonjol kepada unsur ornamen seni Nusantaranya gitu ya.
Tapi fungsi jalannya tadi yang saya katakan sesuai dengan Undang-Undang Nomor 22 tahun.
2009, terutama di pasal 26 dan pasal 54.
Harusnya trotoar tadi tergambarkan dengan jelas bagaimana pembagian antara jalur pejalan kaki, kemudian dengan fasilitas disabilitas dan juga jalur sepeda.
Nah, ini yang kita harapkan harusnya keluar.
Belum lagi yang kelima, yaitu bagaimana trotoar yang terbangun tadi kita belum melihat terhubungnya dengan JPO halte bis Transjakarta yang ada dan juga dengan stasiun MRT yang di bawah.
Karena kita bicara trotoar ini nanti perkembangannya tidak hanya di atas tapi juga di bawah.
Bagaimana keterkaitan juga dengan gedung dan halte ataupun stasiun yang berada di Sudirman Thamrin. Gitu.
Nah, keenam yang menjadi catatan juga kan masih ada kios-kios itu Mbak Puspa.
Padahal kalau kita merunut dalam Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2009 dan juga di Perda Nomor 8 Tahun 2007, trotoar ini kan harusnya bebas dari kegiatan komersial.
Nah, kalau kios ini tadi umpamanya dipakai untuk taruhlah dalam tanda petik PKL resmi ya.
Di mana orang bisa jual koran, makanan, dan minuman begitu kan.
Nah, apakah ini bisa dianggap melanggar aturan tersebut atau tidak?
Berarti ini ada potensi ketakutan nantinya salah sasaran begitu pembangunan trotoar ini.
Karena kita tahu kalau Car Free Day saja ini trotoar jadi tempat berjualan begitu.
Kalau bisa kita lihat kan hari Sabtu Minggu, seminggu terutama ya.
Pada saat jam-jam puncaknya Car Free Day dari pagi jam 6 sampai sekitar jam 10-an, itu tidak hanya di jalan, bahkan badan trotoar itu diisi oleh banyak sekali PKL.
Nah, kalau ada fasilitas kios tadi, apa jaminan bahwa apa?
apalagi ke piyotnya sendiri itu akan ada indikasi kecenderungan
Apalagi kalau ke kiosnya sendiri itu akan ada indikasi kecenderungan terjadinya pelanggaran tadi, Mbak.
Nah, ketujuh yang terakhir yang sebenarnya kalau kita tadi diperlihatkan gambar-gambar yang tentu saja sangat indah ya.
Ada persoalan mendasar yang justru tidak terselesaikan di situ, yaitu bagaimana integrasi trotoar itu dengan saluran air dan jaringan utilitas yang ada di bawahnya.
padahal persoalan besar besar kita terbesar di jakarta itu antara protowar dengan saluran air dan jaringan utilitas itu tidak pernah terintegrasi
Jakarta itu antara trotoar dengan saluran air dan jaringan utilitas itu tidak pernah.
itulah kenapa setiap pembangunan protowar tadi selesai dalam waktu hanya tiga empat bulan kemudian dibongkar pasang
Pembangunan trotoar tadi selesai dalam waktu hanya 3-4 bulan kemudian dibongkar pasang.
Untuk penambahan kabel, perbaikan pipa yang terjadi sepanjang tahun dan hampir terjadi di seluruh trotoar yang ada di Jakarta, Mbak.
Oke, dengan rancangan yang cukup mewah, cukup indah tadi, optimis tidak Pak Nirwono ini akan selesai ketika Asian Games mulai berjalan?
Tidak, kalau itu dikatakan waktu yang tersisa ya, dengan waktu hanya 5-6 bulan ini akan lebih realistis kalau percontohan penataan trotoar tadi itu hanya fokus mulai dari Patung Pemuda sampai dengan ke Jembatan Semanggi di kiri kanannya.
Oke, tapi kalau kita lihat dari rancangannya sendiri, ya, kalau kita lihat dari rancangannya sendiri, ini menunjukkan sepertinya Gubernur Anies Baswedan ingin mengubah citra Jakarta menjadi ibu kota berbudaya. Nah, itu bisa jadi semacam pilot project. Kenapa?
Ya.
Anda setuju dengan itu?
Ini ada dua pendekatan yang menurut saya bertolak belakang ya.
Kalau kita lihat desain yang terdahulu, desain yang sudah dibuat pada era Pak Ahok dan Pak Jarod kemarin, penekanannya adalah trotoar tadi sebagai infrastruktur pendukung pejalan kaki yang terkait dengan transportasi massal sebenarnya.
Nah, kalau yang di Pak Anies yang terbaru, pendekatannya lebih kepada bagaimana memanfaatkan trotoar sebagai ruang seni, gitu kan.
Ada spot-spot untuk tempat pertunjukan seni, kemudian juga ada.
Memasukkan unsur-unsur batik di dalam penataan ornamen trotoar gitu.
Jadi ini boleh dikatakan tidak salah, tetapi ini hanya posisinya sebagai pelengkap atau aksesoris.
Oke, pendekatannya berbeda lah ya. Kalau yang satu fungsional, yang ini untuk keindahan, kesenian begitu ya.
Yang satu kenyamanan, yang ini kebahagiaan lah katakan.

ya kira kira gitu

ya terima kasih
Telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
ya terima kasih
selamat bergabung bersama kami di cnn indonesia connected
ya terima kasih
Penataan trotoar area Sudirman Thamrin turut menjadi topik hangat yang dibahas oleh netizen.
Saya ajak Anda untuk lihat komentarnya.
Ini dia yang pertama langsung dari Pemprov DKI Jakarta.
Di area penataan trotoar dan juga jalan koridor Sudirman Thamrin akan tersedia ruang untuk pejalan kaki, angkutan umum, dan pribadi.
Ada ruang ekspresi seni dan budaya, arena pembelajaran, dan arena interaksi warga. Paket lengkap ya.
Selanjutnya dari @lucky_subiakto mencuitkan.
Masya Allah keren katanya.
Memang nggak salah nih DKI Jakarta punya gubernur.
@AniesBaswedan dan juga Wagub @SandiagaUno.
Selanjutnya dari @teguhtimur mencuitkan.
Mantap, sudah ada gambaran yang lebih elok tentang Jakarta di masa depan.
Patut disambut dengan optimisme yang tinggi.
Semoga Bung Anies Baswedan konsisten memimpin perbaikan Jakarta sampai dengan tahun 2024.
Selanjutnya dari Dipo Alam 49.
Sebagai salah satu pendiri Yayasan Batik Indonesia.
Terima kasih kepada Gubernur DKI Jakarta, bangun trotoar DKI yang bermotif batik.
Semoga pemda lain juga ikut terus populerkan batik Indonesia.
Tapi ini ada komentar yang nadanya berbeda ya.
Dari @uceramajaya mencuitkan.
Trotoar Jalan Sudirman Tamrin akan direvitalisasi agar dapat dipakai untuk pementasan seni.
Kok seniman dianggapnya sebagai manusia kelas trotoar aja ya?
Kasian banget ini seniman.